Anda masih menyaksikan Breaking News Kompas TV terkait dengan pantauan puncak arus mudik Lebaran, Saudara.
Ini adalah gambar terkini dari Tol Cikampek Utama dari arah Jakarta menuju Cirebon, Jawa Barat.
Anda lihat bahwa saat ini kontraflow sedang diberlakukan di sana, antrean kendaraan cukup mengular panjang di sejumlah lajur, saudara.
Walaupun memang ada sejumlah lajur yang berjalan dengan lancar.
Sejumlah petugas dari Jasa Marga juga terus memberikan instruksi agar para pengendara terus berjalan agar tidak terjadi kemacetan yang cukup panjang.
Dihimbau untuk para pemudik yang berangkat hari ini untuk selalu mengecek kartu elektronik tol Anda.
Sebab ini adalah salah satu cara untuk menghindari kemacetan di pintu tol di kawasan Cikatama, Karawang, Jawa Barat.
Anda yang mudik hari ini juga diwaspadai kemacetan yang memang terjadi.
Dan hari ini sejak tanggal 5 April 2024, polisi juga telah memberlakukan ganjil genap, saudara, di sejumlah ruas tol.
Anda juga perlu mencari tahu wilayah-wilayah mana saja yang diberlakukan sistem ganjil genap.
Dan gambar yang saat ini kami tampilkan kepada pemirsa Kompas TV.
Adalah gerbang tol Cikampek Utama atau Cikatama. Begitu banyak antrian kendaraan, begitu padat di sana di sejumlah lajur.
Untuk bisa melewati gerbang tol Cikatama di kawasan Karawang, Jawa Barat.
Ini tentunya juga menjadi kewaspadaan bagi Anda yang mengarah dari Jakarta menuju Cirebon, Jawa Barat.
Ada kurang lebih sekitar 10 gardu utama dan 8 gardu.
Satelit untuk transaksi pembayaran tol ke arah Cirebon ini tentunya juga bisa menjadi pilihan untuk para pemudik memilih lajur mana yang memang paling sedikit antriannya.
Dan dipastikan bahwa kartu elektronik tol Anda sudah terisi.
Itu dia pantauan puncak arus mudik Lebaran di gerbang tol Cikatama, Saudara.
Di mana hari ini juga one way diberlakukan di sana untuk menghindari kemacetan yang cukup panjang.
Dan selanjutnya kita juga akan melihat bagaimana kondisi terkini di gerbang tol Kalikangkung di kawasan Jawa Tengah.
Kita sudah bergabung dengan jurnalis Kompas TV, ada Febriana Mila di sana.
Ya, Mila, seperti apa kondisi arus lalu lintas pagi hari ini?
Saya melihat di belakang Anda antrian terjadi di menuju gerbang tol Kalikangkung.
Betulkah demikian atau seperti apa? Bisa Anda gambarkan?
Ya, Reza dan juga saudara, untuk situasi pada hari ini di gerbang tol Kalikangkung memang ada antrian.
Hanya ada sekitar 5 hingga 7 kendaraan ini yang mengantri untuk melakukan pembayaran di gardu tol Kalikangkung.
Yang mana memang sejak diterapkannya one way dari kilometer 72 Tol Cipali hingga dengan kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Memang volume kendaraan yang melintasi di tol Trans Jawa ini mengalami peningkatan.
Namun meskipun ada peningkatan yang cukup signifikan.
Untuk arus lalu lintas sendiri ini berdasarkan hasil pantauan kami dari pagi yang melintasi gerbang tol Kalikangkung cukup ramai lancar.
Tidak ada penumpukan ataupun kepadatan yang cukup signifikan ataupun berarti.
Yang mana memang ini ditunjukkan dari kendaraan-kendaraan yang sedang melakukan antrian ini tidak terlalu panjang.
Hanya sekitar 5 hingga 7 kendaraan, yang mana memang dari pihak Jasa Marga Semarang Batang sendiri ini setidaknya membuka.

yang mana memang ini ditunjukkan dari kendaraan kendaraan yang sedang melakukan antrian ini setidaknya membuka sebelas gardu utama
Siagakan 20 mobile rider yang mana ini nanti untuk membantu para pengendara untuk melakukan transaksi.
Sehingga untuk menghindari kepadatan ataupun kemacetan pada saat memasuki gerbang tol Kalikangkung.
Dan bisa kami informasikan untuk kendaraan yang melintasi gerbang tol Kalikangkung ini masih didominasi oleh kendaraan pribadi.
Untuk kendaraan lainnya seperti bus.
Ini tidak terlalu banyak dan memang untuk plat nomor polisi yang melintasi gerbang tol Kalikangkung ini kebanyakan memang dari arah Jakarta dan juga dari Jawa Barat.
Selain itu juga, saudara,
Pihak dari Polda Jawa Tengah ini juga akan menerapkan skema-skema lainnya jika nantinya akan ada kepadatan di gerbang tol Kalikangkung ataupun di tol Trans Jawa ini.
Jika memang ada kepadatan akan diberlakukan one way lokal mulai dari kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung hingga gerbang tol Bawen kilometer 4.
Dan jika ini masih ada kepadatan kemudian tidak bisa diuraikan, maka one way lokal akan kembali diperpanjang hingga gerbang tol Tingkir Salatiga kilometer 4.
Namun berdasarkan informasi yang kami dapat,
Pemberlakuan one way lokal ini akan dilakukan jika mana.
Volume kendaraan yang melintasi gerbang tol Kalikangkung ini mencapai lebih dari 4.000 kendaraan per jamnya.
Di mana ini terjadi 3 jam berturut-turut, maka akan diberlakukan one way lokal.
Namun jika tidak, maka yang dilakukan adalah tetap one way nasional saja mulai dari kilometer 72 Tol Cipali hingga dengan kilometer 414 gerbang Tol Kalikangkung.
Ya, Febriana Mila, apakah ini ada antisipasi ketika memang terjadi antrian cukup panjang?
Di pintu gerbang tol Kalikangkung, adanya jemput bola di sana atau seperti apa?
Ya, Reza dan juga saudara, untuk mengantisipasi adanya kemacetan ataupun kepadatan
Memang pihak Jasa Marga sendiri ini nanti akan menambah lagi gardu pembayaran ataupun gardu tol di gerbang tol Kalikangkung.
Yang mana saat ini 11 akan ditambah lagi menjadi sekitar 15 gardu tol.
Ini juga disiagakan, ada 20 mobil rider yang mana nantinya ini akan membantu para pengendara untuk mempercepat proses pembayaran.
Dan selain itu juga seperti yang saya sampaikan tadi.
Polda Jawa Tengah juga telah membuat skema untuk dilakukan one way lokal mulai dari kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung sampai dengan gerbang tol Bawen.
Dan jika masih ada kepadatan maka akan diperpanjang lagi hingga gerbang tol Tingkir Salatiga.
Selain itu juga untuk para pengendara yang nantinya dari arah Jawa menuju arah Jakarta.
Ini dialihkan menggunakan jalan-jalan arteri yang mana tadi hasil pantauan kami untuk gerbang tol ataupun arah ke Jakarta.
Memang ini tuh sudah dilakukan penutupan dari pihak kepolisian.
Sehingga memang untuk para pengendara yang akan melakukan perjalanan menuju ke Jakarta.
Di mana dari pihak kepolisian juga ini telah.
Menyiapkan lalu lintas agar para pengendara yang akan menuju ke arah Jakarta ini juga bisa berjalan normal gitu.
Melaporkan langsung suasana terkini arus mudik di gerbang tol Kalikangkung.